Dengan menggunakan mobil berwarna putih.
Rizik Syihab dijemput oleh sejumlah kerabat dan penasihat hukumnya.
Di Rutan Cipinang Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu pagi.
Penjemputan mantan imam besar FPI ini dilakukan tanpa sambutan besar-besaran.
Mendengar kabar bebasnya Rizik, sejumlah simpatisan nampak berkumpul.
Di sekitar kediaman Rizik Syihab di wilayah Petamburan, Jakarta Pusat.
Salah seorang warga mengaku dua kendaraan masuk sekitar pukul 7 pagi.
Salah satunya diketahui mobil milik Rizik Syihab.
Mengantisipasi kerumunan, petugas dari TNI, Polri, Satpol PP melakukan penjagaan ketat.
Serta membagikan masker untuk tetap patuh akan protokol kesehatan.
Pakai mobil Habib sendiri?
Pihak Rizik menyatakan putusan bersyarat dengan status tahanan kota.
Didapat berdasar surat Kementerian Hukum dan HAM berdasar putusan Mahkamah Agung.
Selain taat prosedur, Rizik Syihab harus menjalani wajib lapor satu bulan sekali.
Akhirnya bisa kumpul sama keluarga, kumpul sama umat, sama masyarakat juga.
Dan beliau bersyukur alhamdulillah.
Dan tadi saya ada rilis resmi nanti saya.
Kirim juga.
Dari Habib juga, tapi pada dasarnya berterima kasih kepada semua pihak tanpa terkecuali.
Rizik Sihab bebas bersyarat setelah ditahan sejak Desember 2020.
Atas kasus kerumunan di tengah pandemi COVID-19.
Sebelumnya Rizik Syihab adalah terpidana yang menjalani hukuman penjara.
Di Rutan Bareskrim Polri dan dibebaskan Rabu 20 Juli 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.